Digital Airport Hotel atau Hotel Kapsul mulai beroperasi melayani penumpang di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ada 120 kamar yang memiliki berbagai fasilitas non-futuristik dengan harga terjangkau. Kita lihat seperti apa.
Bagi penumpang yang membutuhkan tempat menunggu sambil beristirahat ketika transit atau menunggu jadwal penerbangan, dapat memanfaatkan fasilitas baru di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang.
Fasilitas tersebut adalah Digital Airport Hotel atau hotel kapsul.
Hotel kapsul yang berada di area Terminal Domestik 3 memiliki fasilitas bertema spaceship dan merupakan yang pertama yang ada di Bandara Indonesia.
Ada 120 kamar dengan dua tipe berbeda.
Yang siap disewakan dengan harga mulai dari Rp250.000 untuk per 6 jam dan Rp375.000 untuk per 24 jam.
Untuk kapasitas kamar hanya dapat diisi satu orang ditambah anak kecil berusia di bawah 5 tahun.
Untuk barang bawaan, disediakan loker dengan kapasitas cukup besar, akan tetapi untuk kamar mandi harus digunakan secara bergantian.
Layanan hotel kapsul yang ada di dalam kawasan lingkup terminal, khususnya Terminal 3 ini.
Dan harga yang sangat kompetitif, saya rasa kita berharap ini akan menjadi diminati dan sekaligus yang seperti tadi saya sampaikan untuk peningkatan layanan.
Rencananya, fasilitas serupa akan dibangun di seluruh terminal di bawah naungan PT Angkasa Pura II, terutama bandara yang memiliki pergerakan penumpang cukup tinggi.